Jembatan Cipamingkis di Desa Jonggol, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kamis malam patah.
Akibatnya jalur utama penghubung Bogor dan Cianjur lumpuh total.
Kini arus kendaraan dialihkan melalui jalur Karawang dengan waktu tempuh 2 jam lebih lama.
Jembatan sepanjang hampir 100 meter di Jalan Raya Transyogi, Desa Jonggol, Kabupaten Bogor, patah di bagian tengah.
Salah satu tiang penyangga jembatan berusia 30 tahun ini juga ambles sedalam hampir 2 meter.
Kendaraan terpaksa dialihkan ke jalan alternatif Cibarusah menembus Bekasi dan Karawang dan nantinya keluar di Cianjur.
Jembatan patah karena pondasinya tergerus air Sungai Cipamingkis.
Dinas Bina Marga dan Penataan Provinsi Jawa Barat akan melelang proyek perbaikan jembatan.
Sebelum tahap pengerjaan yang diperkirakan memakan waktu lebih dari satu bulan.
Nah, sementara karena jembatan ini tidak bisa dilalui oleh kendaraan.
Kendaraan yang mengarah Cianjur melalui Cariu kita arahkan melalui Simpang Cibucil.
Arah Desa Sirnajati, nanti masuk lagi ke wilayah Bekasi dan tembus ke Karawang.
Ini sekarang lagi kami evaluasi.
Ini juga turun semua ya.
Yang pasti sekarang jembatan ini kita tutup dulu.
Sampai kapan, Pak?
Ini kalau perhitungan sekarang ini kita sebulan ke depan harus kita tutup dulu.
Karena tidak ada bisa kita tangani dengan darurat dulu.
Tapi ini karena memang pilar yang terkena.